Saya nulis kau yang mulai kau yang mengakhiri itu kan bagian amicus curiae saya.
Jadi bukan hanya Ibu Megawati yang menulis amicus curiae.
Analisa politik Bivitri, banyak sekali. Ini kan.
Ada satu judul lagu lagi yang bisa jadi bahan tulisan.
Mendung tak berarti hujan.
Dan ngerinya jadi normalisasi nepotisme.
Karena maksudnya ini gila banget kalau ini dibiarkan oleh MK.
Dari 100% kira-kira berapa persen waktu itu?
Ketemu lagi di Lanturan.
Ngelanturnya pasti, mudah-mudahan relevan.
Ya, pemirsa, edisi kali ini sangat istimewa gitu ya.
Karena saya ditemani narasumber sekaligus host satu meja.
Dan back to BDM, Mas Budi Matanurjo.
Juga ada Mbak Bibip apa.
Artis yang sekarang lagi naik daun ya.
Ya, dan kebetulan memang apa?
Kali ini saya tidak ditemani oleh Mas Yogi.
Karena sepertinya Mas Yogi masih cuti panjang.
Sepertinya masih liburan ke Eropa sepertinya, Mas.
Kalau Mas Budiman kelasnya masih Jogja Magelang.
Ini kan kalau nggak salah paling lama katanya MK akan memutuskan ya.
Nah, kalau saya baca tulisannya Mas Budiman kan menarik tuh.
4 tahun saya satu tim sama Mas Budiman.
Baru tahu kalau ternyata kami punya selera musik yang sama gitu.
Sama-sama penggemar Bang Haji Rhoma Irama gitu.
Nah, apa pesan yang ingin disampaikan sebenarnya Mas Budiman dengan apa?
Tulisan di harian Kompas itu? Kan judulnya.
Yang memutuskan putusan.
Itulah apa kegagalan cintanya Rhoma Irama.
Kalau lagunya Rhoma, endingnya tuh sad gitu loh. Eh?
Ya tergantung pada 8 hakimnya nanti mau ngapain gitu.
Saya selalu menganalogikan politik Indonesia itu dengan lagu.
Semuanya penuh dengan drama, penuh dengan panggung gitu.
Nah, sekarang kita lihat aktor-aktornya apakah masih konsisten gitu kan.
Setelah ordalnya nggak ada gitu kan.
Apakah masih konsisten atau enggak ya kita lihat aja.
Nanti Mei gitu, saya nggak berani mem-WA hakim konstitusi kan.
Tapi yakin Mas Budiman ordalnya udah nggak ada?
Yang ngantor di lantai 15 gitu kan.
Tapi kan kelihatannya secara fisik yang bocornya tuh nggak cawe-cawe gitu.
Hanya mungkin pusing kan karena jumlahnya genap kan 8 kan.
Kalau tiba-tiba draw gitu 4-4 kan nggak bisa adu penalti.
Tapi bukannya katanya ketua itu anu Mbak Bibi punya porsi poin lebih besar dibanding hakim lain.
Dan posisi 44, ketua dihitung dua. Hitung dua ya.
Nah, Mbak Bibip sebagai pakar hukum tata negara ini.
Saya tanya prediksi ya, bukan nggak tanya harapan.
Kalau prediksinya Mbak Bibip, kira-kira apa putusan apa majelis hakim?
Karena saya tuh juga ada keinginan pasti melakukan advokasi.
Jadi ada harapan gitu.
Tapi kalau prediksi saya sih yang pasti kan kalau kita lihat baca putusan.
Pasti baca pertimbangan hukumnya dan amar putusannya yang diketok itu.
Saya yakin sekali pertimbangan hukumnya paten.
Pasti isinya ke depannya kita harus begini, harus dibuat ini, jangan lagi ada ini segala macam.
Tapi kalau amar putusannya ya masih ada dua kemungkinan sih.
Apakah ditolak sama sekali atau dikabulkan sebagian gitu ya.
Nah, saya sih masih berharap dikabulkan sebagian.
Enggak, soalnya sebenarnya kalau lihat dari naga-naganya,
Waktu bahkan hakim-hakim itu setuju untuk manggil menteri.
Walaupun memang menterinya tentu saja kita semua saya kira udah bisa menduga.
Nggak akan ngomong yang terlalu frontal.
Tapi saya melihat beberapa hakim, tidak semua tentunya.
Beberapa hakim itu cara bertanyanya tuh sudah punya kerangka berpikir di kepalanya dan punya data.
Tapi dari cara beberapa hakim bertanya kelihatan bahwa mereka tuh sebenarnya ada yang dituju nih gitu.
Nah, yang bikin saya masih merasa 50-50 adalah posisi itu.
Ketika hakim bertanya ya, bukan jawabannya.
Tapi Mbak Bibip, secara hukum itu dimungkinkan.
Kalau misalnya katakanlah hakim memutuskan.
Khususnya yang petitum dari 01 ya, bahwa PSU tapi dengan catatan Gibran didiskualifikasi.
Jadi Prabowo harus cari penggantinya.
Itu dimungkinkan secara hukum.
Kalau misalnya MK mengambil posisi dia juga sebagai penafsir konstitusi.
Jadi dengan kewenangannya yang itu dia nggak wajib untuk menggunakan kerangka Undang-Undang 7 2017 tentang pemilu.
Yang penting adalah putusannya tetap konstitusional.
Dan bagi saya akhirnya itu menjadi konstitusional karena memang ada kesempatan yang diberikan kepada Prabowo karena yang bermasalah Gibran gitu.
Maka dia tetap dalam koridor konstitusi.
Nabrak Undang-Undang 7 2017 nggak ya?
Tapi ya ini MK yang kita bicarakan.
Dan itu secara hukum ketatanegaraan nggak ada.
Itu dimungkinkan karena pasal 24C Undang-Undang Dasar mengatakan MK itu bukan hanya memutus sengketa perselisihan hasil pemilihan umum.
Tapi juga dia bisa melakukan penafsiran konstitusional.
Nah, Denny kan juga punya skenario putusan juga.
Jadi dia tetap, misalnya katakanlah MK memutuskan.
Prabowo tetap menang gitu ya.
Tapi dengan catatan Gibran didiskualifikasi.
Dan nanti MPR diserahkan untuk memilih wakilnya Prabowo.
Lebih mungkin mana antara yang tadi di awal sama yang kedua ini kalau menurut Mbak Bibip?
Dalam perspektif Mbak Bibip sebagai aktivis misalnya juga sebagai hukum.
Pakar hukum tata negara dan juga sebagai warga negara yang pasti.
Kalau menurut saya sih logika hukumnya akan jadi terlalu berat kalau pakai skenario yang Denny Indrayana itu.
Karena kita harus ingat kemenangan Prabowo sampai titik ini itu juga disebabkan oleh keberadaan Gibran.
Yang dibantu oleh ayahnya gitu.
Nah, jadi apa, buat saya logika hukumnya jadi nggak klop di situ.
Kalau kemenangannya diakui, padahal justru kemenangannya itu yang jadi.
Kalau Mas Budiman apa?
Saya nulis kau yang mulai, kau yang mengakhiri itu kan bagian amicus curiae saya gitu.
Jadi bukan hanya Ibu Megawati yang menulis amicus curiae.
Saya juga membuat amicus curiae.
Artinya MK, sejauh mana MK kemudian bisa menggali semangat kebatinan, suara kebatinan yang muncul dalam berbagai tulisan, berbagai podcast.
Karena bagi saya ini ujian bagi MK.
Apakah MK mau dalam tanda petik ya melakukan reposisi politik atau enggak.
Kalau MK konsisten dengan proses pengambilan keputusan di
Ini peluang paling besar bagi MK dengan segala tadi ya.
Berani tidak berani itu menjadi sangat tipis sebetulnya.
Nggak berani karena ya meskipun hakim MK itu negarawan yang menguasai konstitusi.
Tapi dia masih makan nasi gitu loh. Ya masih makan nasi.
Tapi betul kata Bibip gitu.
Pertimbangannya saya yakin bakal paten.
Dia punya tanggung jawab moral.
Untuk melakukan, kalau di Amerika itu ada namanya State of Union Address.
Itu adalah sikap dari Presiden Amerika terhadap situasi kebangsaan yang ada.
Nah, saya mencoba merumuskan dengan constitutional address.
Apakah MK setelah memulai kontroversi terjadi?
Dia mau memberikan judgement apa terhadap situasi ini.
Inilah momen yang bagi saya baik.
Dia lagi butuh legitimasi publik.
Lalu kemudian dia mencoba rebound.
Yang menurut saya ini gejala gejala baik gitu loh.
Artinya kan kalau diajukan ke September.
Itu kan ada terbuka peluang intervensi kekuasaan.
Lalu kemudian posisi jaksa agung.
Jaksa Agung yang kemudian tidak boleh dari partai politik.
Nah, situasi tren membaik dari MK.
Satu lagi untuk meribonkan posisi.
Tapi apakah dia komposisi 4 8 hakim ini berani nggak?
Untuk melakukan reposisi politik konstitusional dia.
Ya kalau dia nggak berani ya sudah berhasil dengan tadi kan.
Kau yang mulai, kau yang mengakhiri gitu kan.
Tapi aku yakin akan ada sebuah pertimbangan.
Yang dia akan menyatakan posisi politiknya.
Kalau apa lagunya Rhoma itu judulnya Kegagalan Cinta. Kegagalan Cinta.
Kalau di apa kegagalan apa ya, Mas?
Atau kegagalan konstitusional gitu kan. Kegagalan konstitusional.
Artinya kan semua konflik.
Lembaga yang sangat kredibel.
Sebelumnya kan konflik di depan bawah.
Lah iya, belum. Karena belum ada putusan kan.
Tapi poin pentingnya kalau bagi saya adalah.
MK memegang peran yang sangat penting.
Apakah dia akan melegitimasi?
Proses pemilu yang ada sekarang.
Apakah dia akan membenarkan ini?
Nah, mudah-mudahan itu muncul dari.
Kalau tadi kan sempat diskusi juga sama Mas Budiman gitu ya.
Katakanlah pertimbangan hukumnya bagus misalnya.
Ada proses yang salah dalam pemilu kita kali ini.
Bansos yang ugal-ugalan segala macam misalnya.
Artinya hasil pemilu dianggap sah.
Nah, apakah itu tidak kontradiktif itu loh?
Tapi dia juga mengesahkan hasil yang.
Tapi mereka pernah melakukan itu.
Kalau nggak salah 2005, 2006, 2007.
Ada yang mengajukan APBN untuk pendidikan.
Mereka memutuskan bahwa ini memang salah nih.
Kalau APBN dibatalkan harus pakai APBN tahun lalu.
Tapi buat saya ini kan soal yang lebih daripada keuangan gitu ya.
Dengan membuat pertimbangan hukum yang bagus sekali.
Untuk masa depan bangsa ini segala macam segala macam.
Mungkin aja bikin model baru yang namanya bukan lagi TSM.
Mereka seperti kasus APBN dulu.
Kalau ini kami kabulkan sepenuhnya.
Terus bilang, jadi tidak kami kabulkan.
Meskipun dengan kasus yang berbeda.
Ini tidak hanya sekedar problem pemilu 5 tahunan.
Dengan cara yang tidak benar gitu ya, Mas.
Dan ngerinya jadi normalisasi nepotisme.
Nanti lama-lama memang kita akan merasa.
Bahwa nepotisme itu baik-baik saja.
Dan saya pernah ngomong gitu di podcast lain.
Tanggapan netizen tuh ngeri loh.
Aduh, gimana ya masa depan bangsa ini gitu.
Kalau saya kata Mas Budiman kena tipes katanya.
Dia bingung mau menentukan arah, ini kan simpang jalan aja.
Jadi pemilu 2024 ini menimbulkan.
Di bawah kan isunya kan bukan itu.
Sehingga yang terbukti yang banyak masuk itu kan.
Jadi ini terjadi sebuah.
Nah, ini yang MK bagaimana?
Tapi kalau tadi Bibip soal konsistensi.
MK kan terbiasa dengan inkonsistensi juga.
Terlalu, menurut saya terlalu tinggi itu.
Negarawan yang menguasai konstitusi itu.
Dan saya sebenarnya mengkritik istilah negarawan loh.
Secara operasional apa itu negarawan? Negarawan apa? Ini yang.
Kadang ada yang menjadi dia aktif.
Ya itulah rasa keadilan yang.
Situasi yang melingkupi mereka gitu.
Sepertinya nunggu Mas Budiman jadi hakim MK dulu.
Umur udah cukup ya.
Saya tidak memenuhi syarat sebagai hakim MK.
Bahkan sampai Megawati aja ikut-ikutan gitu loh.
Karena menurut MK sendiri.
Sengketa pemilu banyak sekali yang mengirim amicus curiae. Dan.
Kedua, seberapa signifikan ini akan mempengaruhi putusan majelis hakim.
Ini menurut saya gejala di mana.
Gejala ini menurut saya banyak orang yang sangat-sangat peduli.
Dan merasa saya harus melakukan sesuatu nih.
Sekarang kan lagi ngetren juga istilah itu ya.
Karena saya itu kemarin baru bantu temen.
Terus dia bilang, "Bib, tolong kirimin dong." Romo aktivis itu.
Saya kemarin kasih langsung.
Dan persis yang dia nyatakan adalah.
Ya pokoknya saya mau berkontribusi.
Itu mewakili banyak pihak.
Terus mantan pimpinan KPK.
Yang mungkin dulu concernnya.
Udah bikin di sebagai artikel di Kompas ya kan.
Apakah itu akan mempengaruhi hakim atau enggak?
Paling tidak individu-individu tertentu.
Hakim MK itu kan pasti dia juga punya pertimbangan non hukum.
Kalau mereka hanya baca media massa.
Untuk tahu kecenderungan-kecenderungan itu.
Mungkin itu akan mempengaruhi pertimbangan hukum.
Mungkin tidak mempengaruhi amar putusan.
Kalau pengalaman kamu menjadi saksi di MK ya.
Sebetulnya karakter hakim MK itu gimana sih?
Kemudian digali saksi untuk menguatkan putusannya.
Dia belum punya posisi apa pun.
Dia betul-betul menyerap kesaksian bukti.
Yang menurut saya dia sudah punya frame. Sudah punya frame.
Tapi ada yang ibaratnya puzzle.
Nah, makanya kadang-kadang kalau saya lagi jadi ahli,
Mereka suka minta bahan.
Karena dia kayaknya udah punya pendapat tertentu.
Yang mereka memanfaatkan secara positif ya.
Memanfaatkan para ahli dan juga saksi.
Untuk mengisi puzzle piecesnya itu.
Gimana hakim ma kan milih ahli yang mana yang dipakai kan?
Kelihatan misalnya lagi nggak tertarik.
Saya pernah sekali tuh.
Karena berarti mereka tidak tertarik sama sekali.
Untuk membuat argumen-argumen baru gitu.
Hakim menanggapi beberapa ahli.
Antara model pertanyaannya hakim.
Jadi apa, sikap hakim akan bisa ditebak dengan.
Cara dia bertanya, kadang-kadang.
Jadi cara dia bertanya itu sering kali nggak.
Nah, itu kelihatan tuh biasanya.
Merasa beberapa hakim, nggak semua ya.
Dan dia jadi kalau misalnya.
Di medsos itu bisa misleading sekali.
Konstruksi terus dia nanya, misalnya Bu.
Untuk membagikan. Dia bilang, saya biasanya.
Nggak turun sendiri kalau nggak ada masalah.
Sebenarnya Bu Risma seperti menyatakan.
Sampai turun ke bawah ngaco nih berarti, gitu kan?
Juga dapat sense itu.
Ke mana lah gitu putusannya.
Hakimnya sendiri atau paniteranya?
Piawai dia untuk menonjolkan.
Apa yang tidak perlu ditonjolkan gitu.
Menjadi peran yang sangat penting di panitera itu.
Kesaksiannya mau ditonjolkan yang mana gitu.
Bedanya sama hakim di level.
PN gitu, yang agak jauh ke bawah.
Sekarang mereka pakai istilah sendiri ya, asisten ahli.
Kalau nggak salah deh. Jadi mereka.
Jadi apa hakim sebenarnya sudah.
Dia udah punya perspektif, sudah punya.
Dia gali baik lewat riset riset maupun.
Betul, kalau saya membacanya begitu.
Menurut saya tren bagus ya ketika banyak.
Karena artinya apa? Artinya partisipasi publik.
Proses hukum itu kan tinggi. Bahkan.
Yang jadi pertanyaan itu kan itu karena ini kan.
Belum pernah terjadi sebelumnya nih dalam konteks.
Kita melihat pidana misalnya kasus Sambo.
Amicus curiae yang dikirimkan oleh publik itu.
Lah putusan sehingga putusan jadi seperti.
Sengketa pemilu gitu loh. Seberapa
Besar peluangnya kalau kita bicara dalam perspektif.
Apa bahwa itu akan bisa mempengaruhi putusan.
Kita nggak pernah bisa punya ukuran sih ya.
Karena mereka nggak akan.
Jadi satu-satunya yang bisa kita lakukan kalau
Mau mengukur adalah membandingkan aja.
Yang digunakan itu sama atau tidak.
Bisa ukur. Tapi barangkali.
Haris Fatia itu banyak sekali.
Ngasih amicus, itu juga luar biasa.
Banyak yang memberikan amikus misalnya ya.
Memberikan semacam konfirmasi juga.
Kepada hakim. Kalau masih ada yang
Mungkin dia nuraninya oke, Moral gitu.
Bisa jadi dukungan dari banyak orang.
Beberapa orang paling tidak. Ya, multivitamin gitu lah ya.
Mereka bakal menang, terus terang aja ya.
Berinteraksi juga nih, setahu saya dengan.
Kira-kira kecenderungannya ke mana, Mas, hakim-hakim MK ini?
Bisa ditebakkan hakim MK yang.
Itu kan hakim MK yang.
Memang tidak ikut dalam putusan 90.
Kalau Guntur Hamzah ya mungkin.
Sehingga posisi yang mulia.
Arsul Sani dan Yang Mulia.
Lalu kemudian posisi dari.
Ini juga posisi yang menarik gitu loh.
Sangat menarik ya, sangat menarik untuk.
Tadi merumuskan yang Bibip katakan.
Merumuskan itu. Harapan kita hari ini selesai.
Ya pertimbangan hukum nanti keputusannya ya kembali lagi.
Interaksi antara hakim-hakim itu.
Akan banyak sekali faktor yang akan dipertimbangkan.
Menunggu aja detik-detik.
Putusan yang ditunggu oleh.
Banyak orang gitu. Tapi Mas Budiman.
Kan Mas Bima tadi bicara tuh.
Putusan setelah 90 itu kan kayak.
Ada semacam pengakuan dosa gitu ya.
Dengan bikin putusan yang bagus bagus bagus gitu loh.
Kalau mereka mengakui bahwa putusan 90.
Terus di putusan nanti misalnya.
Putusan itu misalnya. Nggak mungkin ya.
Membatalkan putusan 90. Hasil putusannya.
Ada hakim-hakim MK yang ingin.
Untuk melakukan uji materi uji materi.
Terhadap undang undang yang bermasalah.
Gitu dari hakim hakim.
Dia ya untuk berperan.
Yang ada. Misalnya apa?
Dilakukan oleh MK sekarang ini.
Tapi kan itu butuh butuh butuh.
Dari masyarakat sehingga bagi.
Di tengah MK yang posisinya seperti sekarang.
Kan sebetulnya dalam.
Senin nanti, Mas. Kenapa juga dimanfaatkan?
Meskipun negarawan yang menguasai konstitusi.
Semacam orang yang tidak butuh.
Tapi mudah-mudahan ada keberanian keberanian.
Agar mereka muncul keberanian-keberanian itu.
Entahlah apakah yang sebagian atau seluruhnya gitu.
Maksudnya itu kayak aman banget ya.
Nalar hukumnya. Saya cukup yakin karena mereka juga.
Cukup terpukul dengan putusan 90.
Cuma titik keberaniannya itu loh.
Istilah literaturnya kan judicial activism.
Tapi kan itu bukan sesuatu yang bisa timbul.
Tingkat keberanian kita bertiga aja bisa.
Pakai baju hijau kan. Tapi kan sebenarnya kita.
Cukup banyak yang satu mungkin.
Tentang bangsa ini, konflik segala macam.
Karena saya seperti melawan raksasa nih.
Kita juga harus paham ya, yang.
Yang udah mengguritanya luar biasa, mencengkeram.
Keberanian orang untuk melawan itu.
Apa pun yang keluar, termasuk kalau nanti ada.
Situasi sekarang, di mana memang.
Mereka juga punya ketakutan.
Nggak bisa memaksa mereka juga gitu kan.
Kan ada akal-akal akil kan.
Akal kan akhirnya kan juga informasi putusan.
Saya juga punya soalnya.
Non judicial, yang metafisis.
Pertimbangan ya, saya tidak melihat pertimbangan hukum.
Apa ke depan bagi bangsa ini.
Pasti tadi ya yang saya khawatirkan soal.
Kita akan menganggap normal.
Digunakan pola-pola seperti ini.
Yang saya terus terang saja saya punya kekhawatiran.
Pemerintahan yang baru juga nanti.
Karena asumsinya dikukuhkan seperti
Apa adanya sekarang ya. Itu juga.
Antara Jokowi dengan Prabowo sendiri gitu ya.
Dan yang ketiga tentu saja.
Bukan lah, pakai lah lagi.
Ya bukan, ini kan saya sih menganggap Gibran.
Dan yang ketiga juga yang saya khawatirkan itu.
Dengan pola-pola yang ditunjukkan.
Itu satu. Tapi yang kedua juga bagaimana.
Lacak lebih jauh kekuatan oligarki.
Yang saya khawatirkan jadi ke depannya.
Jadi saya agak suram mungkin karena itu.
Yang akan nambah proyek strategis nasional.
Bukan karena mereka nggak mau punya sertifikat.
PIK ya, itu sudah masuk PSN juga.
Seperti apa lagi yang akan dihasilkan.
Tahun belakangan ini. Gitu. Itu yang.
Banyak orang yang mungkin masih happy-happy aja.
Itu di luar problem kemunduran demokrasi.
Pembatasan kebebasan berekspresi itu tadi ya.
Thomas, Indonesia ke depan ini.
Sebenarnya tidak akan baik-baik saja, Mas.
Bibip mengatakan agak apa mempersoalkan.
Putusan MK apa pun itu, kalau putusnya adalah.
Ma sudah mengakhiri semua perdebatan.
Gitu kan, dan kemudian selesai. Tapi saya juga bermimpi.
Setelah dia mengidentifikasi berbagai problem.
Pemungutan suara ulang. Kalau saya membayangkan.
Posisi begini, dia berani mengendorse.
Kalau dia tidak punya solusi nepotisme.
Sebuah solusi. Ini permasalahannya.
Netralitas, soal posisi presiden yang.
Soal apa pun juga. Dia kan tidak cukup.
Mengidentifikasi masalah yang ada.
Kalau saya adalah memerintahkan.
Kalau hanya MK hanya pada posisi.
Sebuah bobot yang cukup kuat.
Itu Senin apa? Senin Wage, Senin Kliwon, atau
Mari kita selidiki itu.
Ini mimpi dari penulis mimpi tentang.
Kan gini Mas, apa katakanlah oke.
Formal. Tapi kalau publik sendiri.
Dalam posisi yang agak mendua juga gitu. Jangan-jangan.
Kita-kita ini, kelas-kelas menengah ini.
Kalau saya enggak. Saya menengah tapi menengah ke bawah. Ya.
Bisa membalik logika, kan sudah dipilih oleh 58.
Kalau saya sih begitu MK sudah memutuskan.
Negosiasi, transaksi gitu kan.
Ya itu kan apa model model.
Tapi dalam tataran yang tidak ideal.
Bargaining position untuk negosiasi gitu.
Dugaan saya begitu MK sudah memutuskan.
Tunggu MK, tunggu MK.
Menunggu apa lagi ya, itu ruang untuk.
Kalau putusannya sesuai dengan apa yang diharapkan.
Ya enggak. Beda lagi ya. Ya kita nggak tahu lah.
Tidak dalam ruang yang kosong ya, terlalu banyak.
Yang saya bayangkan seperti itu sebetulnya.
Mas Budiman ini sepertinya sambil wawancara.
Apakah putusan MK itu otomatis akan membuat
Itu akan jadi legitimate di depan masyarakat, di depan publik.
Juga akan susah. Di satu sisi bisa pakai.
Ukuran kuantitatif kayak survei.
Melihatnya dari aspek yang lebih kualitatif.
Kita pertanyakan, kenapa bisa sampai 58?
Ini adalah orang-orang kelas menengah.
Tapi kan yang juga punya.
Kelas menengah ke atas ini.
Kalau saya masih meragukan tuh, Mas.
Akan ada dalam posisi itu karena mereka.
Nunggu di telepon jadi menteri gitu-gitu kan ya.
Orang-orang yang mengirim amikus itu loh.
Kepedulian dan mereka dalam posisi yang
Akademisi, peneliti dan seterusnya.
Kuat terhadap pemerintahan yang akan.
Datang. Nah, ini sebenarnya.
Ketidakpastian gitu. Jadi di suatu titik.
Itu juga bisa jadi kekuatan.
Masih bedakan antara legitimasi.
Para politisi yang memang ada.
Katakanlah apa pun pertimbangan hukumnya gitu ya.
Masih ada sisa persoalan yang bisa jadi itu.
Jadi api dalam sekam seperti itu dalam proses.
Sih gini, sebelum hakim itu merumuskan.
Sebelum hari Senin. Lanturan ini.
Agar pesan-pesan itu sampai kepada.
Kalau itu menyambut Senin, ya sudah.
Ini hanya apa ya, Mangayu Bagyo.
Gitu kan. Tapi kan kita harus memberikan.
Disampaikan. Ini juga amicus curiae inilah ya.
Kemerdekaan menyatakan pendapat di muka umum.
Kampus kita coba lihat, luar biasa sebetulnya.
Kalau 98 itu kan mahasiswanya.
Yang turun ke bawah, kampusnya yang mencoba.
Dalam pemilu 2024 ini.
Yang mungkin akan menjadi bahan ya.
Konstitusi di era yang.
Ini terjadi disrupsi yang luar biasa loh.
Kayak ada resetting gitu deh.
Jadi saya tentu saja terinspirasi oleh.
Sepertinya kita harus reimagine our society.
Daripada kita tersesat dalam kemendungan.
Itu, mendingan kita membayangkan Indonesia.
Jadi kita punya perspektif baru juga.
Dugaannya kan oh ditekan juga segala macam.
Tapi kan artinya memang harus ada pembacaan ulang.
Kita imajinasikan lagi deh.
Mendung tak berarti hujan.